Nyimas Sekar Asih dan juga Nyimas Ratu.
Aku menugaskan kalian untuk berada di depan.
Di barisan pertama.
Kami siap, Gusti.
Syekh Hasanuddin dan juga Syekh Nurjati.
Aku menugaskan untuk berada di barisan kedua.
Sekaligus sebagai penghubung kepada prajurit-prajurit yang berada di barisan ketiga.
Yang dipimpin oleh Kakang Senopati Sancang Lodaya.
Jangan biarkan air mata melemahkan.
Buatlah ayahan bangga kepadamu. Bânnè.
Apa pun yang akan terjadi kelak.
Aku siap menjaga kehormatan dan wibawa kerajaan Pajajaran.
Itulah janjiku, Ayahanda.
Itulah janjiku kepada Ayahanda.
Allah.
Assalamualaikum warahmatullahi.
Assalamualaikum. Astagfirullahaladzim.
Zat yang Maha Melindungi.
Hilangkanlah rasa takut di diri hamba.
Hanya Engkaulah yang Maha Melindungi.
Dan juga Endang Lungsir.
Dari makhluk-makhluk yang zolim.
Kepada Engkaulah aku meminta.
Dan hanya kepada Engkau aku memohon ya Allah. La haula.
Dan Argadana telah bekerja sama.
Dengan para pendekar dari aliran hitam.
Aku tidak akan membiarkan Pajajaran hancur.
Di tangan Argadana.
Aku akan pertaruhkan nyawa.
Demi menjaga kehormatan dan martabat Pajajaran.
Kami siap untuk berjuang bersama Ayahanda Prabu.
Walaupun nyawa sebagai taruhannya.
Ayahanda tidak meragukan kesetiaan putra.
Dan juga kesetiaan semua yang berada di sini.
Yang akan berjuang bersama.
Nyimas Sekar Asih dan juga Nyimas Ratu.
Aku menugaskan kalian untuk berada di depan.
Di barisan pertama.
Kami siap, Gusti.
Syekh Hasanuddin dan juga Syekh Nurjati.
Aku menugaskan untuk berada di barisan kedua.
Sekali.
Sekaligus sebagai penghubung kepada prajurit-prajurit.
Yang berada di barisan ketiga.
Yang dipimpin oleh Kakang Senopati Sancang Lodaya.
Sendika Gusti Prabu.
Dan aku sendiri.
Dan juga yang lain.
Yang tersisa berada di istana itu.
Akan menjadi benteng terakhir.
Untuk menjaga kedaulatan Pajajaran.
Bagaimana dengan kami, Gusti Prabu?
Apakah Gusti Prabu meragukan kesetiaan kami pada Pajajaran?
Tentu saja tidak.
Aku tidak meragukan kemampuan kalian.
Jika tidak keberatan.
Kalian berdua bisa membantu.
Syekh Hasanuddin dan juga Syekh Nur.

Siap, Gusti Prabu.
Kakang Senopati Sancang Lodaya.
Apakah kau telah mengirim telik sandi?
Sudah, Gusti Prabu.
Hamba sudah mengirimkan.
Dan dua prajurit Telik Sandi lainnya.
Untuk semua yang telah aku tugaskan di sini.
Malam ini juga.
Kalian harus segera berangkat.
Jangan ditunda-tunda lagi.
Sandika Gusti.
sendika gusti prabu
Kami siap, Kami siap, Rai Prabu.
Kami siap, Gusti.
kalau kamu tahu
tuhan semesta alam
Ya.
Hanya Engkaulah.
Yang Maha Penguasa atas segala sesuatu.
Rahmatilah kami semua.
Lindungilah kami rakyat Pajajaran.
Selamatkanlah kami semua.
Bahwa yang benar itu adalah benar.
Berikanlah kami kekuatan untuk menjalaninya.
Dan tunjukkanlah yang salah adalah salah.
Dan berilah kekuatan.
Agar kami mampu menghadapinya.
Hanya Engkaulah.
Yang maha menguasai segalanya.
Dan ilmumu yang maha besar.
Aku tidak pernah menduga.
Kalau kerajaan Pajajaran.
Mengalami masalah sepelik ini.
Sangat tidak disangka.
Paman Argadana.
Dan menyerang kita.
Jika tidak didasari dengan iman.
Dia pasti akan kalah dengan tiga hal.
Apa saja itu, Raden?
Dan juga lawan jenis.
Seorang laki-laki dengan perempuan.
Tuh, saya juga bilang apa? Kamu sih jangan tergoda sama Lilis atuh.
Siapa yang tergoda sama Lilis?
Eh, kamu mungkin yang tergoda sama Lilis mah.
Saya mah tidak tergoda sama Lilis, tapi saya mah menggoda.
Hehehe, tah saya.
Ya, Raden.
Walaupun kita memiliki tahta yang bagus.
Harta yang banyak.
Dan istri yang cantik.
Mereka tetap merasa tidak puas.
Iya, orang yang seperti itu.
Bukanlah orang yang bersyukur.
Dia mensyukuri nikmat yang sudah ia miliki.
Oleh karena itu.
Kita harus memperbarui diri kita dengan iman yang sangat kuat dan juga kokoh.
Khusus untuk malam ini.
Kita tidak tidur dulu.
Kita harus tetap berjaga-jaga.
Bisa saja musuh datang tanpa diduga.
Iya, kamu benar, Rai.